Kalau jalan jangan meleng dong.
Ih, Papa yang jalannya nyeruduk aja.
Duh, si Maya miss call sampai 10 kali.
Tempatnya di mana?
nah itu mereka
ini yang namanya ojak
Oh, nggak masuk.
kalo jalanin jangan meleng dong
papa yang jalanin duduk aja
Kalau mau balapan, motornya harus sama-sama bagus.
Oh, jadi lo mau bilang kalau motornya aja gak bagus?
Lu boleh ngetawain gue.
Yang penting gue berhasil nganterin Ineke ke tempat kerjanya.
Gak usah ngebanggain gitu atuh, Kang.
Kang Pur kan emang tukang ojek.
Gue juga diajak masuk ke tempat kerjanya.
Gue juga dikenalin sama temen-temennya Ineke.
Cewek-cewek yang cantik cantik.
Iya, Neng Ineke.
Oh, mau beli bunga sama potnya.
Bisa meren saya anter.
Saya tahu tempatnya.
Nanti saya jemput ke rumah.
Dadah Neng Ineke.
Dari Neng Ineke.
Gak usah lu kasih tahu, gue juga udah tahu.
Saya cuma mau memastikan.
Kang Pur biar tahu.
Ya iyalah, masa saya mau naksi?
Ini ke pangkalan ojek. Gimana sih lu?
Cepet bang.
Aku.
Mau main, Pak.
Apa aja yang bisa dimainin?